Sementara itu, tim kampanye nasional 01 menilai pengakuan negara asing sekaligus partisipasi pemilih yang tinggi.
Menunjukkan pemilu di Indonesia tidak dinodai oleh kecurangan yang bersifat terstruktur, sistematif, dan juga masif.
Untuk mendorong percepatan proses rekonsiliasi para elit dan menghindari polarisasi di masyarakat,
TKN mendorong penghentian penyampaian narasi kecurangan oleh semua pihak melalui berbagai macam media.
Serta mengimbau pihak yang merasa dicurangi untuk melaporkan bukti kecurangan melalui mekanisme hukum yang ada.
Tim Hukum dan Advokasi TKN telah mengidentifikasi dan menginput data pengaduan kecurangan.
Di tanah air yang dilakukan oleh pendukung atau simpatisan dari paslon lawan dan akan melaporkannya ke Bawaslu pada Senin depan. 307 adalah hasilnya adalah pasangan 01 57 900 920.
Nah, salah satu yang menyebabkan polarisasi adalah narasi-narasi kecurangan itu gitu.
Kalau kita lihat di masyarakat, di
Terutama, narasi-narasi kecurangan itu juga dimainkan yang menyebabkan terjadinya polarisasi begitu.
Nah, upaya kita dengan menyebut bahwa stoplah narasi kecurangan.
Kalau menemukan bukti silahkan disalurkan lewat mekanisme hukum.
Bukan berkoar-koar di media, itu adalah upaya untuk meredam, mengurangi polarisasi.